Tim Disaster Victim Identification atau DVI Bidokkes Kepolisian Daerah Jawa Timur.
Kesulitan mencocokkan data postmortem yang dikumpulkan dari tiga jenazah korban tabrakan kapal.
Di perairan Tuban, Jawa Timur yang ditemukan minggu kemarin.
Penyebabnya karena tim DVI terhambat data antemortem dari keluarga korban.
3 hari setelah terjadinya tabrakan kapal MV Tai Sun 4 dan Mulia Sejati.
Tim DVI belum berhasil mengumpulkan data antemortem dari keluarga korban.
Hal ini terjadi karena belum banyak keluarga korban yang memberi laporan ke pihak kepolisian.
Minggu sore, tiga jenazah sudah dievakuasi dan langsung dilakukan identifikasi di Rumah Sakit Umum Dr. Kuma, Tuban.
Namun identitas ketiga jenazah tersebut belum terungkap karena tidak ada dukungan data antemortem dari keluarga.
Dan tidak ada identitas yang melekat di tubuh korban.
Adapun pencarian 12 korban hilang terus dilanjutkan.
Namun sampai sekarang ini kami masih belum bisa menyampaikan identitas siapakah ketiga jenazah itu.
Karena kami masih menunggu data antemortem yang belum masuk.
Jadi kesulitannya adalah pihak keluarga yang sampai sekarang.
Ini dari 15 korban, baru dua keluarga yang datang dan kita mendapatkan data antemortem.